Pak Ketua, Pak Hasim, Bapak tidur ya?
Pak, kalau ada sisa suara itu sebenarnya mekanisme atau konversinya seperti apa sih, Pak?
Yang dimungkinkan sudah melebihi jatah kursi, kemudian tidak tercover untuk kursi berikutnya.
Itu sisa suaranya dikemanakan?
Terima kasih majelis. Jadi untuk pemilu berdasarkan undang-undang pemilu DPR dan DPRD.
Bersama dengan nomor 7 2017 yang digunakan untuk pemilu 2019 dan 2024.
Mekanisme konversi suara menjadi kursi menggunakan metode divisor, tidak lagi menggunakan metode kuota.
Kalau di pemilu sebelumnya menggunakan metode kuota, sehingga kemudian apabila dihitung pada tahap pertama.
Misalkan satu partai politik perolehan suaranya dibagi.
Dengan istilahnya bilangan pembagi pemilihan sebagai kuota.
Itu kemudian masih ada sisa suara dihitung di tahap kedua.
Nah, sekarang tidak ada lagi istilah sisa suara.
Karena faktor pembaginya dengan angka yang pasti.
Yang dimaksud dihitung tahap kedua itu apa?
Itu ketika masih pemilu di terakhir digunakan di pemilu 2014, sisa suara ya kalau.
Tidak ada lagi istilah sisa suara.
Di sebuah dapil itu ada 18 partai.
Kemudian simulasinya adalah faktor pembaginya menggunakan angka fix.
Yaitu angka ganjil 1, 3, 5, 7, 9, dan seterusnya.
Misalkan di tahap pertama.
Partai politik itu suara perolehan suaranya masing masing dibagi angka satu.
Kemudian siapa yang kemudian di bagian
Yang paling tinggi dapat kesempatan pertama untuk perolehan suara, perolehan kursi.
Kemudian dibagi dengan angka 3.
Maka yang hasil pembagian dengan tiga yang paling besar.
Dia akan memulai kursi berikutnya.
Sampai dengan kursi terbagi habis.
Jadi sejak pemilu 2019 dan pemilu 2024 menggunakan Undang-Undang 7.
Tidak ada lagi istilah sisa suara.
Kalau misalnya masih ada suara berikutnya.
Yang ternyata tidak bisa meng cover satu kursi.
Kemudian kan masih ada suara yang akhirnya juga.
Ya, menjadi tidak bermakna.
Tidak bermakna itu apa kemudian tidak bisa dikategorikan sisa suara?
Kalau di metode divisor tidak ada istilah.
Tetap karena tidak mencapai satu kursi ya sudah.
Tidak bisa dianggap sebagai itu sisa suara yang kemudian.
Bisa dikonversi dalam bentuk apa pun ya.